Direktur Jenderal Pemasyarakatan Sri Puguh Budi Utami mengatakan
Warga binaan masih bertahan di lapas dan rutan Sulawesi Tengah.
Dari total 3.220 warga binaan, sebanyak 1.795 masih bertahan.
Sementara sebanyak 1.425 warga binaan masih berada di luar.
Hal ini terjadi pasca gempa menguncang Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah.
Para narapidana ini keluar karena ingin melihat kondisi keluarga mereka pasca gempa dan tsunami.
Sebagian besar narapidana ini keluar dari 5 lapas dan rutan, yakni Lapas Palu, Rutan Palu, Rutan Donggala, Lapas Perempuan Palu, serta Lembaga Pembinaan Anak Palu.
Tidak ada narapidana teroris yang keluar karena sebelum kejadian sudah dipindahkan ke Nusa Kambangan.
Sementara yang berada di luar lapas adalah narapidana kasus narkotika, korupsi, dan kriminal umum.
Dirjen Pas sudah membuat tim Satgas dan Posko untuk mendata serta memberikan waktu seminggu kepada warga binaan.
Untuk kembali melapor ke lapas dan rutan.
Sebelum dilakukan pencarian.
Karena memang pada waktu lari, sebagian besar mereka berjanji kembali.
Dan ini sekarang sedang terus kami lakukan komunikasi, jajaran kami yang bertugas di sana menghubungi keluarganya, alamat-alamat yang ada untuk segera kembali.
Batas waktunya memang diberikan oleh Kalapas 1 minggu.
Jadi pada waktu hari Jumat.
Sabtu terhitungnya.
Terhitungnya Sabtu itu.
Sabtu saya berangkat ke sana.
Masih ada trauma yang luar biasa.
Pada waktu saya merasa gempa.
Ada gempa susulan itu mereka menjerit-jerit.
Jadi dari sisi pegawainya sendiri itu juga masih trauma.
Sebagian ada yang keluarganya meninggal.
Narapidana sendiri juga masih dalam kondisi trauma.
Jadi kami memberikan batasan waktu ini nanti setelah seminggu tentunya.
Teman-teman kami yang kami bentuk di dalam Satgas, tidak hanya yang dari pusat.
Kebetulan juga ada yang dari Sulawesi Selatan nanti yang akan memberikan bantuan.
Akan melakukan pencarian.
Datanya lengkap ada di kami.
Data lengkap ada di Jakarta.